Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mendukung upaya Direktorat Jenderal Pajak.
Untuk memungut pajak dari perusahaan teknologi raksasa asal Amerika Serikat, Google.
Sebelumnya hal yang sama juga disampaikan oleh anggota DPR RI.
Sejauh ini pihak Google masih menolak untuk diperiksa pajaknya.
Dilansir cnnindonesia.com sejak 15 September 2011.
Google sudah terdaftar sebagai wajib pajak penanaman modal asing.
Di kantor wilayah pajak Tanah Abang dengan nomor pajak wajib pajak atas nama Google Singapore Pte Ltd.
Asumsi pajak yang belum disetor Google ke pemerintah selama 5 tahun adalah Rp2,75 triliun.
Selama ini Google hanya membayar pajak terbatas atas kantor perwakilannya di Indonesia.
Yaitu Google Indonesia yang memperoleh pemasukan atau fee dari Google.
Nilai tersebut menurut Ditjen Pajak tidak sebanding dengan uang yang diperoleh Google.
Dari pendapatan iklan dan kerjasama.
Bisnis langsung dengan perusahaan-perusahaan di tanah air.
Bulan lalu, Google telah mengembalikan surat perintah pemeriksaan pajak.
Dan menolak ditetapkan sebagai badan usaha tetap ataupun BUT.
Google berpendapat selama ini aktivitas perjanjian kontrak dan pembayaran dilakukan secara online.
Sementara hal itu belum diatur oleh hukum perpajakan di Indonesia.